Kakek Kaslan, warga desa Bandung Rejo, Kecamatan Welahan, Jepara, Jawa Tengah.
Menjadi calon haji tertua dari Kabupaten Jepara yang akan berangkat ke Tanah Suci.
Latihan fisik dipersiapkan pria berusia 95 tahun itu agar tidak mengganggu jemaah lainnya saat di Tanah Suci.
Selain itu, kakek Kaslan yang akan menuju ke Tanah Suci pada 18 Juni mendatang berangkat haji seorang diri setelah istrinya meninggal setahun yang lalu.
Untuk biaya melaksanakan ibadah haji, Kaslan mengaku uang untuk menunaikan ibadah haji dari hasil menjual satu petak sawah yang dibelinya sejak masih muda.
Umurnya sekitar 95 tahun. Ya persiapan dari keluarga, ya fisiknya, latihan jalan.
Ya, membawa obat-obatan, soalnya umurnya sudah rentah.
Ya harus fisiknya dilatih. Setiap pagi jalan-jalan, makannya teratur, ya seperti kayak gitu.
Ini berangkat sendiri atau dengan keluarga?
Insya Allah berangkat sendiri.
Ya, keluarga yang mendoakan biar selamat sampai sana.
Sementara Gifarianisa Pabelia, seorang gadis di kota Pangkal Pinang,
Menjadi calon jemaah haji termuda asal Bangka Belitung yang akan berangkat ke Mekah tahun 2022.
Gadis 19 tahun tersebut berangkat untuk beribadah haji menggantikan almarhum ayahnya yang meninggal dunia.
Gifaria dijadwalkan berangkat ke Arab Saudi masuk gelombang pertama kloter 9 pada 4 Juni mendatang.
Ini kan sebenarnya punya orang tua. Jadi kedua orang tua kan yang daftar.
Bapak sama Mama. Itu daftarnya dari tahun 2000.
Nah, dapatnya alhamdulillah waktu itu sebenarnya berangkat tahun 2020.
Tapi qadarullah, Bapak pergi duluan.
Jadi sesuai kebijakan dari Kementerian Agama baru.
Waktu itu nomor porsi jamaah haji yang sudah nggak ada diturunkan ke ahli waris, ke anaknya.
Itu juga baru.
Itu dapatnya saya, dari bapak saya, untuk mengganti bapak saya sebagai calon jamaah haji.
Tahun 2023 ini, Bangka Belitung memberangkatkan jemaah sesuai kuota normal sebanyak 1.065 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.